Kami meminta kesediaannya daripada tamu hadirin sekalian untuk menunggu Raja dan Ratu pada malam hari ini.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Angga sama Michi harusnya nggak mungkin ngundang sih.
Aku sih nggak tahu ya, Ma.
Aldebaran, Andin, dan Bu Rosa.
Rena juga datang.
Aku kangen banget sama Rena.
Tapi kalau aku mendekat.
Pasti Andin dan juga Al gak suka.
Baiklah para tamu sekalian.
Kami meminta kesediaannya untuk bangkit berdiri.
Dari tempat duduk masing-masing.
Karena sebentar lagi kita akan menyambut mempelai.
Yang akan datang ke ruangan ini.
Silahkan untuk bangkit berdiri.
Jadi niat baik saya untuk datang.
Cowok itu siapa ya?
Para tamu dan hadirin sekalian.
Serta sanak saudara.
Kita akan melaju ke rangkaian acara selanjutnya.